Jadi ini Putri Prabu Siliwangi.
Kita dapat durian dulu.
Dan ini tawanan yang menguntungkan kita.
Bahan bangunan ini sebelum sore.
Aku teringat kepada ayahanda.
Dan Yunda Rara Santang.
Wajah mereka begitu dekat di hadapan.
Aku merasa ada sesuatu yang menimpa mereka.
Kenapa hatiku sangat gelisah?
Begitu kuat firasat ini.
Aku yakin ada sesuatu.
Yang terjadi di Pajajaran.
Aku pergi ke Pajajaran.
Untuk melihat keadaan.
Aku akan segera kembali.
aku berjalan ke pajajaran
Karena pergi tanpa.
Nimas Rara Santang.
Putri Prabu Siliwangi.
Jangan ikut campur kalian.
Jadi ini Putri Prabu Siliwangi.
Kita dapat durian dulu.
Dan ini tawanan yang menguntungkan kita.
Kita harus mengumpulkan bahan bangunan ini.
Masih banyak hal lain yang harus kita kerjakan.
Aku tidak bisa melakukan ini.
Aku tidak akan melakukan pekerjaan ini.
Untuk membangun istana.
Tapi kita tidak bisa berbuat apa-apa.
Semua orang di sini begitu bersemangat.
Orang itu bisa marah kepada kita.
Aku akan meminta pertolongan kepada Prabu Siliwangi.
Kamu bisa tertangkap.
Aku akan berhati-hati.
Aku tidak ingin mengkhianati negeri yang kucintai ini.
Yaitu negeri Pajajaran.
Aku akan membantumu dari kejauhan.
Kamu jangan menunjukkan keanehan.
Cepat kalian.
jangan menunjukkan keanehan
Aku mati.
Makanan yang enak-enak atau kalian.
Memilih mati.
Aku
Kau tidak bisa semena-mena terhadap kami.
Anak kecil tidak tahu sopan santun.
Dan kenapa kau mengenali aku?
Siapa yang tidak mengenal Mahesa?
Putra mahkota Burangrang yang sakti mandraguna.
Kalau kau sudah mengenali aku.
Sekarang kau harus menjadi pengikutku.
Karena sebentar lagi kerajaan Pajajaran.
Akan mengalami kekacauan.
Tidak usah banyak tanya.
Nanti kau lihat sendiri.
Yang terpenting adalah.
Kau harus menjadi pengikutku.
Aku tidak bisa menjadi pengikut.
Raden, orang ini sudah meremehkan.
Kau tidak bisa membiarkannya begitu saja.
Thank you.
bisanya kau tak bisa menjadi penyelesaikan
penghasil yang mendirimu
Aku
sekiranya kau menjawab
Warga-warga bodoh, mau pergi ke mana kalian? Percuma, kalian tidak akan bisa lari dari kami. Kami tidak akan menjadi.
Untuk negeri Pajajaran ini.
Argadana, ikat mereka. Kenapa tidak kau sendiri saja yang mengikat mereka?
Janganlah kau sombong, Marugul, dengan memerintah aku. Hei.
siapa yang sudah memerintahkan
Siapa yang sudah memerintahkanmu? Siapa?
Ingat, Argadana, aku adalah seorang penasehat dari Prabu.
Itu benar-benar sangat pantas kalau aku melakukannya, Argadana.
Kedudukan kita sama, Marugul. Jadi apa pun yang ingin kau lakukan.
Lakukanlah sendiri. Dan apa maksudmu berkata?
Aku bukan apa-apa. Itu sama saja kau tidak menghargai aku.
Argadana, lantas sekarang kamu mau apa?
Ayo, katakan kepadaku, jangan sungkan-sungkan, Argadana bodoh.
Aku tidak terima penghinaan.